Karena saya tidak bisa menyentuhnya dan saya tidak bisa memeriksanya.
Saya tidak bisa memastikan penyebab kecelakaan itu.
Jadi benar, omongan Pak Chandra pada saat itu memang remblong.
Tapi ini sebagai doa saya juga.
Itu si Nino ngapain keluar dari mobil?
Kamu kenapa kok ngeliatin kayak terancam gitu?
Aku ngerasa ya gimana ya, aku baru keluar penjara gitu loh, No.
Jadi kayak ngeliat suasananya aja beda.
Nggak ada yang beda, sama aja kan.
Loh, itu kayak mobil Ricky.
Apa benar itu Ricky?
Udah aman kan?
Kita masuk sekarang ya.
Kita masuk sekarang.
Kenapa jadi kamu yang bukain?
Gak apa-apa, masuk sekarang aja ya.
Kayaknya kita pulang sekarang aja ya.
Ya, ini juga mau pulang kan kita.
Kamu tuh kenapa sih?
Kayak orang ketakutan.
Elsa kayak ketakutan gitu.
Kenapa ya dia?
Aku gak ketakutan kok.
Yaudah, kita balik.
Iya, kita pulang ke rumahnya, no.
Udah pergi aja dia. Pasti Elsa ketakutan. Terus dia minta Nino untuk cepat pulang. Berarti Elsa tahu.
Kalau gue ada di dekat dia. Ya, bagus lah. Kalau sekarang Elsa merasa nggak tenang. Ini bisa jadi senjata gue.
Untuk selalu bersama Elsa. Bismillah.